Pendiri Telegram, Pavel Durov, Selasa siang mendatangi Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Kedatangannya ini terkait dengan diblokirnya aplikasi Telegram oleh Kemenkominfo.
Pavel Durov tiba sekitar pukul 2 siang dan langsung melakukan rapat dengan petinggi di Kementerian Kominfo.
Menurut Kemenkominfo, Pavel Durov setuju untuk membuka jalur komunikasi langsung dengan pemerintah Republik Indonesia.
Terkait pengawasan dan pemblokiran konten yang terkait terorisme dan radikalisme.
Selain itu, Telegram juga sudah menempatkan staf yang lancar berbahasa Indonesia.
Untuk mengawasi konten radikal di jalur umum dalam aplikasi Telegram.
Meski demikian, untuk jalur komunikasi pribadi, Telegram tetap menjalankan aturan privasi yang ketat.
Karena tuntutan dari Kominfo sudah dipenuhi, maka dalam waktu dekat aplikasi Telegram akan segera dibuka.